Kepolisian Resor Sleman Selasa sore menangkap tersangka pembunuh mahasiswi FMIPA UGM Febi Kurnia yang tewas di kampus FMIPA UGM Selasa 2 Mei lalu.
Polisi menduga motif sementara pembunuhan adalah faktor ekonomi.
Eko Agus yang sehari-hari bekerja sebagai petugas kebersihan di kampus Fakultas Matematika dan Ilmu Pengetahuan Alam atau MIPA UGM.
Ditangkap di rumahnya di kawasan Pleret, Kabupaten Bantul.
Penangkapan juga disertai penyitaan barang bukti berupa barang-barang milik korban, seperti sepeda motor dan telepon genggam. Kan pada hari Senin sore tanggal 2, kemudian kita lakukan lidik dari beberapa petunjuk yang akhirnya mengarah kepada tersangka yang kita amankan pada hari Selasa sore kurang lebih jam 5 di dekat rumah yang bersangkutan. Dugaan sementara Eko Agus membunuh korban karena motif ekonomi.